Mendingan gigi emak lemparin rame.
Orang cuma begini-begini doang.
Semalam Jejen liat Babe jalan-jalan pakai celana dalam doang, Nyak.
Abis ngapain sih tadi malam pakai celana dalam doang?
Belaga lupa ya.
Pijitin gua dah, pegel banget gua nih.
Enak nggak, Pak, pijitan Ella? Lu ini lagi pakai dipijet, diinjek juga masih enak juga.
Ya Allah, Bapak baik bener.
Asal lo tau aja, pokoknya apa sih nggak buat lo? Semuanya buat lo.
Tapi yang itu tuh, Pak. Siapa? Yang di dalam tuh gimana ya?
Sebentar. Enak ya? Enak.
Dengar penjelasan Papa dulu ya.
Mulanya tuh dipijet.
Enak.
Gabi.
Ya ampun, Pak Gino.
Aduh, kesian banget dah.
Apa gimana sih? Ini nih.
Apa pabrik telur apa?
Penjelasan lagi, diterangin maksudnya.
Terang, terang. Nih yang lebih terang nih.
Ini istri apa tuh ya begitu?
Jangan, Pak.
Lu jangan enak-enakan ya lu. Enggak. Eh, gatel.
Gatel.
Enggak. Sini, sini lu.
Sekalian aja bikin kerak telur.
Kamu harus menang dalam pertandingan nanti.
Kalau kamu sampai kalah.
Siapa yang mengalahkan aku?
Kamu pasti menang.
Orang pada menguluk-ulukkan si Leha.
Besok anak saya Juleha bakal bertanding lagi.
Doain ya, biar dia menang.
Gulung.
Si Leha kagak boleh menang.
Harus dia kalah.
Tenang aja, Mak.
Selama si Leha lawannya si Loki,
Leha kagak bakalan menang.
Tapi nggak bisa begitu, Pan.
Kamu nggak tahu sih, Leha.
Belum tahu jangan meremehkan.
Pokoknya aku ndak mau tahu.
Yang namanya si Leha harus.
Karena kalau si Leha sampai menang,
Rumahku jadi hancur lagi.
Nah, pasti dia ngelunjak.
Minta pertandingan yang lebih tinggi.
Nah, kalau dia minta lawannya Olipel.
Terus si Tisan.
Daripada Mike Tyson mendingan mikrolet.
Adepin aja udah.
Eh, tunggu, tunggu.

Nah, lu besok kudu lebih heboh dari sekarang.
Tenang aja Pak Gino.
Buat ngarak si Juleha biar rame.
Besok itu Enjuleha mau tanding tinju.
Bukannya mau ngadain acara ulang tahun Abang None Jakarta.
Udah biasa aja.
Yang penting ya Mbak Yu, Babe, Poela.
Supaya Juleha menang tinju.
Bener-bener orang yang dijolimi.
Pokoknya gue doain biar lu menang.
Ilah Jul, ngomong panjang dan lebar.
Udah kayak kiai.
Iya, Pak ya.
Pokoknya tujuan Poela cuma satu.
Mau bikin rame.
Lagian kan orang kampung juga pada ngedukung si Juleha, Bang.
Deh ya, semua juga pada tahu.
Juga itu, Pak. Pak Demek.
Pak Demang mau minjemin mobil katanya.
makin keren aja deh jule
Mah buat ngerujak.
Ya Allah, pada mental.
udah pada betul
Jangan mentang.
Mentang kalian.
Itu ya berdua-duaan.
Ngambil kesempatan.
Enggak. Diam lo. Sekali.
Aku lihat kamu curi-curi mata sama tunggu laki gua congkel mata lu.
Waduh, kalian.
Jangan dicongkel.
Ya Allah, Bu Emak.
Perasaannya curiga aja dah sama kita ya, Pak.
Mendingan gigi emak lemparin rame.
Orang cuma begini-begini doang.
Lu yang masuk.
Sekarang. Kebangetan bener-bener. Iya.
Ya Allah ya Rabbi.
Ya ampun.
Pijitnya enak. Iya.
Biar besok.
Mak buatin minuman spesial.
Agak pakai telur.
Nasi goreng aja, Mak.
Juleha makin cinta sama emak.
Jangan lupa diminum.